Dia sangat mencintai Wisnu, tapi Wisnu malah ngelamar aku. Sementara aku nggak cinta sama dia.
Aku bisa lakuin ya buat bantuin Mbak Diandra?
Besok aku harus menemui Wisnu.
Apa kamu juga mencintai aku? Aku.
Astaga, suara apa tuh?
Astaga, Mbak Diandra.
Bawa ke dalam, Mil.
Ibu tenang saja.
Hanya luka ringan biasa kok.
Mungkin dia hanya shock saja.
Tapi nggak geger otak kan, Dok?
Ma, jangan mempunyai pikiran yang jelek.
Bukan membayangkan hal yang jelek-jelek, Pak.
Tapi boleh kan kalau kita mempersiapkan diri.
Ma, jangan berandai-andai.
Ibu tenang saja.
Hanya luka ringan biasa kok.
Sebentar lagi juga siuman.
kamu udah sadar sayang

Aku udah gak bisa bohongin.
Aku nggak bisa, Ma. Aku nggak bisa.
Jangan berbicara seperti itu ya, sayang.
Keputusan Wisnu udah bulat.
Dia udah gak mau lagi sama aku.
Dia akan ninggalin aku dan aku gak mau.
Ditinggal Wisnu, Ma.
Karena aku cinta sama Wisnu.
Aku. Nggak ada yang boleh ngambil Wisnu dari aku.
Nggak boleh satu pun ada yang ngambil Wisnu dari aku. Tenang, tenang, tenang. Nggak ada yang bisa ngambil Wisnu dari aku.
wisnu dari aku
Bu, Ibu tolong bantu pegang sebentar ya.
Aku cuma mau Wisnu, Wisnu.
Tidak apa-apa, Bu.
Saya sudah beri dia obat penenang.
Sepertinya kelabilan emosinya harus diperhatikan.
Ini ada resepnya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Silakan. Mari, Bu.
Yaudah, Mit, kita keluar yuk, Mit.
Milo, Mama nggak suruh kamu keluar.
Bagaimana kita mau ngadepin perempuan sialan itu?

Lemah seperti ini, sayang.
Kamu kan tahu, Papa dan Milo selalu membela dia.
Kasian Mbak Diandra.
Dia sangat mencintai Wisnu.
Tapi Wisnu malah ngelamar aku.
Sementara aku gak cinta sama dia.
silahkan sekarang saya lambat
Yang aku bisa lakuin ya buat bantuin Mbak Diandra?
Besok aku harus menemui Wisnu.
Aku akan coba bicara sama dia.

Aku itu sebenarnya orangnya cuek banget, tau gak?
Aku nggak pernah mikir masa depan.
Dan aku juga ngebiarin hidup aku mengalir begitu aja seperti air.
Karena masa depan tuh gak perlu dikejar.
Tapi dia akan datang sendiri.
Tapi kalau air mengalir, kadang terhambat loh.
Ya itu dia, makanya aku sekarang mulai mikir masa depan.
Oh, bagus dong, Mil.
Dan kamu tahu nggak?
Masa depan aku itu sama kamu.
Soalnya aku ngerasa kalau hidup sama kamu tuh rasanya damai.
Tentram dan bahagia.
Dan nanti kalau bisnis aku udah mapan, udah oke semua.
Dan setelah menikah, kita pindah dari rumah ini ke rumah yang lebih kecil.
Pindah dari sini.
Ya, pindah ke rumah yang lebih kecil tapi lebih penuh dengan cinta.
Atau mungkin kamu lebih senang pindah ke apartemen kali ya?
Ya, terserah kamu sih.
Ya, yang penting sih buat aku sebenarnya di mana aja.
Asal berdua sama kamu.
Sama ada anak-anak kita yang lain juga.
Dan kalau waktunya udah tepat, aku akan ngomong sama papa soal kita.
Ya Tuhan, kalau dia tahu aku bukan Mita.
Apa dia masih sehangat dan seantusias ini?
Bahkan Vino yang masih kecil pun bisa merasakan sayang kamu, Mit.